Basuki Cahayapurnama tidak menanggapi pernyataan Badan Pengawas Pemilu.
Mengenai kemungkinan ia sebagai calon gubernur petahana.
Memanfaatkan kunjungan kerja untuk berkampanye.
Ia mengaku hanya ingin bekerja dan menyerahkan urusan pemenangan kepada timnya.
Alasan, saya bisa dong pagi, siang, sore kunjungin masyarakat RPTRA kan lumayan 100 biji lebih. Datangin ke kampung-kampung kan, itu di kampung semua 100 lebih.